Sial, dokter gak mungkin bohong sama gue.
Berarti bener, Budi diadu domba sama Ivan dan Bocin.
Gue udah gak di asrama, kira-kira gimana ya reaksi dia?
Kok dimatiin ya?
Ini Reva atau bukan sih yang nelfon ya?
Oh iya, kata dia kan di asrama nggak boleh bawa handphone.
Apa jangan-jangan orang rumah kali ya iseng atau nggak kepencet?
Pasti dia greget banget nih, sumpah.
Wah, ini orang ya.
Ada susu, ada kue buatan Bi Surti buat Non, khusus buat Non. Waduh.
Asik kan? Makasih ya, Bi.
Makin betah nih Reva di rumah.
Iya kan sengaja.
Biar Non Reva betah di sini.
Ntar bibi angkat ya.
Tapi bibi kayak pura-pura gak tahu aja.
Terus bibi jangan bilang kalau Reva udah ada di rumah.
Terus nanti bibi ngomong aja, "Hai bolot."
Eh, maksudnya ke Boy gitu?
Teh kangen sama Den Boy ya?
Aduh, Bibi udah deh jangan kepo.
Ingat, Bi, pertamanya gimana?
Udah gak usah pakai di sini Reva, udah bi.
Yang singkat padat, oke?
Ini siapa sih dari tadi nelpon?
Jangan di sini.
Tapi kok suaranya beda ya?
Ini beneran Reva?
Ini teh HP Non Repa yang ketinggalan di laci.
Emangnya kamu teh gak tahu kalau Non Repa itu dipindahin ke asrama?
Ya udah Bi, maaf ya Bi ya ngeganggu Bibi.
Tapi kok Bibi bisa tahu ya?
Makasih banget, Pi.
Ya udah, bibi teh ke dapur dulu ya.
Kalau ada makanan lagi, Bi, bawa aja.
Oh iya, tenang, tenang.
Kok gak ada kabar sama sekali dari Adriana ya?
Apa dia jangan-jangan benar-benar bunuh diri?
Aduh, menyedihkan sekali.
Sebenarnya saya tuh jahat gak ya sama si Adriana itu?
Sebenarnya kan Adriana itu juga masih ada sisi baiknya loh.
Waktu aku lagi kesusahan, butuh duit.
Perusahaan udah mau bangkrut.
Adriana yang bantuin.
Jadi harus gimana dong?
Adriana kamu tuh bikin pusing.
Tahu, tahu, tahu.
Supaya gak jahat-jahat banget, gimana kalau kita telepon Adriana, tanya kabarnya aja.
Jadi tahu tuh dia bunuh diri apa enggak.
Kayaknya itu cocok deh.
Iya deh, cocok.
Itu telepon bunyi terus lagi.
Adriana masih di kamar mandi.
Mas, siapa yang nelpon?
Nggak tahu ya, kalau di sini tulisannya Marisa.
Tante Marisa pasti cemas karena dia pikir gue bakal bunuh diri.
Gue silent aja ah.
Kenapa nggak diangkat sih?
Keluar mandi males juga, Mas. Ntar aja.
Lanjutin kerjaannya.
Kamu lihat, margin profitnya segini.
Waktu itu yang dirawat di sini atas nama Ivan.
Itu beneran dia pingsan apa enggak ya?
Sebaiknya Mas langsung ke.
Ketemu saja sama dokter yang menanganinya.
Oh, kalau gitu saya bisa ketemu beliau sekarang nggak?
Kita coba, semoga beliau tidak sedang sibuk.
Iya dok, saya teman dekatnya Boy.
Boy sudah cerita tentang kronologinya.
Kenapa mau tahu tentang kondisi Ivan yang sebenarnya?
Saya sudah jelaskan semuanya sama Boy.
Ivan hanya luka ringan saja.
Pada saat dibawa ke rumah sakit.
Dia dalam keadaan sadar dan tidak sedang pingsan.
Oke, kalau gitu terima kasih atas informasinya, dok ya.
Kita udah berusaha untuk menghindar. Soalnya kita nggak mau ribut.
Siapa lu bilang? Ian sama Bagas. Ian. Iya, Mon. Ian sama Bagas, Mon. Kan lu tahu kalau Ivan.
Tapi tiba-tiba.
Aja kita diserang sama dia. Halo. Mon, tadi Boy datang ke gua, Mon, sama Ivan buat ngakuin.
Kalau misalnya Ivan salah dalam kasus Haikal. Tapi Ivan.
Kita nggak salah, Mon. Tapi Boy malah maksa kita dan menghajar.
Kita terus, Mon. Halo, Mon. Kayaknya sekarang lu mesti datang ke taman dekat sekolah raya.
Apa? Soalnya gue lagi lihat Haikal sama Raya mesra banget, Mon.
Saya sudah jelaskan semuanya sama Boy. Ivan hanya luka ringan saja. Sial. Dokter nggak mungkin bohong sama gua. Berarti.
Bener. Gue diadu domba sama Ivan dan Bocin. Iya, Mon. Ada apa? Lu di mana? Gue mau ketemu sama lu sekarang. Lo kenapa marah-marah, Mon? Udah lu jawab dulu, lu di mana sekarang? Ada yang harus lu jelasin ke gue.
Bucin juga. Iya, Mon. Tapi apaan?
Sekarang lagi di rumah.

Jawabnya? Van. Berarti bener dia.
Domba gue sama Haikal. Kok gue jadi gak tenang gini ya udah ngerjain si Boy?
Mendingan gue WhatsApp dia aja deh.
Ini siapa sih yang iseng pakai handphonenya Reva?
Kok gak dibales? Kamu gak kangen ya sama aku?
Ini sih beneran Reva.